Seorang pria ditangkap di Stasiun Buaran, Jakarta Timur karena diduga melakukan aksi pelecehan seksual terhadap seorang perempuan di dalam gerbong kereta Commuter Line.
Ia diketahui sudah mengikuti korban dari Stasiun Tebet, Jakarta Selatan.
Petugas keamanan Stasiun Buaran, Jakarta Timur menangkap pria berinisial IK itu pada Jumat malam.
Dan ia ditangkap setelah seorang perempuan melaporkan perkara dugaan pelecehan seksual di dalam gerbong kereta Commuter Line dengan tujuan Bekasi.
Kepada petugas keamanan Stasiun Buaran.
Dan setelah ditangkap, Ika diserahkan ke petugas keamanan stasiun, ke unit pelayanan perempuan dan anak Polres Metro Jakarta Timur untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.